Saudara, tim gabungan TNI Polri berhasil menyelamatkan guru, tenaga kesehatan beserta
Keluarganya dari serangan kelompok kriminal bersenjata di Kabupaten Paniai, Papua Tengah.
Kelompok kriminal bersenjata atau KKB melakukan penyerangan di Kampung Madi, Kabupaten Paniai.
Papua Tengah pada Rabu dini hari kemarin. Warga yang terdiri dari guru, tenaga kesehatan beserta
Keluarganya terjebak di lokasi penyerangan yang dilakukan.
Inilah detik-detik saat tim gabungan TNI Polri di Paniai, Papua Tengah mengevakuasi puluhan guru dan tenaga medis dari sebuah sekolah yang dibakar kelompok kriminal bersenjata.
Selain membakar bangunan, KKB juga melepaskan tembakan ke rumah pedagang di Pasar Madi. Aksi baku tembak berlangsung sekitar 1 jam.

Tim gabungan memastikan penyelamatan terhadap guru dan tenaga kesehatan berada di titik aman. KKB pimpinan Undius Kogoya membakar 12 unit kios dan bangunan sekolah di Kampung Madi, Distrik.
Paniai Timur, Kabupaten Paniai pada Rabu dini hari. Para guru dan tenaga medis berhasil diselamatkan setelah tim gabungan TNI Polri memukul mundur kelompok kriminal bersenjata.
Pak Kabid, bagaimana untuk ke depan jaminan keamanan dan keselamatan bagi warga yang tinggal di Paniai?
Seperti apa? Dan apakah ada informasi terbaru dari satu pelaku yang ditangkap kemarin, Pak Kabid, untuk memburu pelaku lain?
Satu orang pelaku yang sempat diamankan dalam kondisi luka berat dan tergeletak di parit depan kios, memang pada saat situasi.
Kebakaran umum karena memang penyerangan, sehingga selesai upaya pemadaman itu langsung segera mengamankan diri dari masyarakat maupun aparat.
Dan pagi ditemukan oleh pemilik kios bahwa ada masyarakat yang tergeletak dan langsung dievakuasi ke
Rumah sakit dan ternyata merupakan barisan dari KKB pimpinan Undius Kogoya.
Dilaporkan ini pukul 12.00 Indonesia bagian Timur, orang tersebut atas nama
Ya, orang tersebut atas nama Desman Kogoya.
Hari ini pukul 12.00 dinyatakan meninggal dunia dan tadi sudah dilakukan penyerahan kepada pihak keluarga ya, dijemput oleh pihak keluarga.
Bersama dengan tokoh-tokoh masyarakat dan tokoh agama untuk mereka melakukan proses pemakaman.
Jadi saat ini guru-guru dan nakes dibawa ke mana dan keamanan mereka seperti apa?
Untuk kejadian kemarin, untuk para guru tersebut memang kita sudah evakuasi ke Polres ya.
Namun sepertinya mereka sudah kembali untuk membereskan sisa-sisa Baik. lokasi kebakaran.
Karena mereka tinggalnya kan.
Terima kasih Kombes Beni Adi Prabowo, Kabid Humas Polda Papua menyampaikan kondisi terkini dari Paniai pasca penyerangan KKB.